Ganti pakai seragam baru nih.
Gue udah ganti, lu belum? Ayo.
Nanti lu kedinginan. Udah.
Kok diem aja sih?
Ini udah pake.
Makasih, ntar gue ganti.
Ah, nggak usah ganti-ganti, ngapain sih?
Kayak sama siapa aja, gue kan pacar lo, udah gak usah diganti.
Lo tega banget sih ngelakuin ini sama Arin.
Jelas-jelas perbuatan lo itu tuh udah tindakan kriminal.
Harusnya lo dijeblosin ke penjara.
Lo gak pantas kalau di sini. Seharusnya lo tuh diusir.
Iya betul, mendingan lo keluar dari sekolah ini, Shell. Bener nggak?
Kalian ngehujat Michelle? Hah?
Emangnya kalian semua lihat kejadiannya kayak gimana?
Rifki, yang Michelle lakuin itu cuma pencitraan.
Dia tuh nutupin kesalahannya dia.
Gue kira gue akan percaya sama lo.
Gue tahu ini akal-akalan lo semua kan?
Dua kali kejadian kayak gini, Rin. Dan gue tetap percaya sama Michelle.
Gak, mata hati lo tuh udah ditutup tau gak sih sama Michelle?
Kalian lihat sendiri kan?
Siapa yang salah coba di sini?
Iya, Michelle yang salah. Arin cuma jadi korban doang.
Udah kayak gini lo masih aja belain Michelle, Ki.
Ki, emang lo tadi gak liat?
masa lo gak percaya sih
Gak percaya sih? Gue gak percaya.
Gue gak percaya.
Gue tahu Michelle kayak gimana orangnya. Dia gak mungkin lah ngelakuin hal jahat kayak gini.
Mana mungkin Arin jatuhin dirinya dia sendiri ke kolam.
Ya pasti Michelle lah yang dorong.
Gue udah bilang gue gak ada dorong Arin.
Lo ngomong jujur kenapa sih? Apa susahnya?
Jelas-jelas lo yang ngedorong gue tadi, gak mau ngaku juga.
Gue gak ada.
Ya gak mungkin lah Arin senekat itu.
Lo udah salah, gak mau ngaku lagi.
tidak ada yang mengaku
tidak ada yang mengaku
Sekarang semua orang di sekolah makin benci sama Michelle.
Cepat atau lambat, Michelle bakal terima apa yang gue tawarin tadi.
Kenapa Rara kayak lagi ngejauhin lo?
Dia lagi marah sama lo.
Atau jangan-jangan lo nyakitin dia?
Apa pun yang terjadi gue sama Rara itu bukan urusan lo.
Lo bukan siapa-siapa Rara, paham?
Gue emang udah putus sama Rara.
Tapi gue gak akan diem aja kalau lo sampai nyakitin dia.
Akan tetap selalu di hati gue.
Dan gue akan terus ngejagain dia.
Rara itu cewek yang sangat gue cintai.
Gue gak akan nyakitin dia.
Mending sekarang lu fokus bisa buat move on sama Rara.
Karena sampai kapan pun lo gak akan bisa balikan lagi sama dia.
Itu yang lo harus tahu.
Beta ini tidak bisa berhenti memikirkan Nona Riva e.
Semoga saja tadi Nona Riva tidak sampai salah paham mengartikan kebersamaan beta dengan Nona IPA ini.
Bisa kacau kalo Nona Riva batul-batul mengira beta dekat sama Nona IPA ini.
Tapi tenang saja Nona Riva e.
Ini terakhir beta dekat-dekat sama Nona Bella.
Karna urusan beta sama dia sudah selesai.
Sekarang pendirian si Nadif sudah mulai goyah ya.
Kemarin dia yang paling anti sama anak IPA.
Sekarang dia makan bareng sama anak IPA.
Kayaknya dia mau nelen ludah sendiri deh.
kayaknya dia mau ngelengar ngelengar sendiri deh
ngeliatin apaan kalian
Gue sama Nadif itu gak pacaran.
Ya gak mungkin juga lah gue ngelanggar peraturan IPA IPS.
Sudah ya, Nona.
Biarkan saja mereka toh.
Tidak usah pedulikan mereka.
Walaupun gak mungkin sih, tapi.
Nggak mau aja kalau mereka itu sampai salah paham. Oh ya.
Nanti malam lo datang ke rumah gue ya.
Sebagai pengganti kegagalan nonton kita kemarin.
Lo jangan sampai bawa DVD sendiri.
Karena gue maunya kita nonton di bioskop.
Tapi beta tidak bisa.
Lo sibuk malam ini?
Oh yaudah, kalau gitu besok aja.
Beta tetap tidak bisa, Nona.
Katorang berdua ini tidak boleh dekat-dekat lagi.
Karena beta tidak enak sekali sama warga negara IPA dan IPS.
Dan tadi nona juga ketakutan toh.
Kalau ada gosip yang menyulitkan katorang berdua.
Jadi beta rasa ini jalan yang terbaik.
Katorang berdua ini tidak usah dekat-dekat lagi.
Beta duluan ya.
Terima kasih untuk traktirannya.
Beta harap nona tidak usah cari-cari beta lagi ya.
Karena katorang berdua ini tidak mungkin ada hubungan spesial.
Di masa depan.
Ih, apaan sih tuh cowok? Kenapa aku
Ini semua. Emang kalian semua lihat kejadiannya kayak gimana?
Dia bukan orang jahat.
Lo yang gak bisa nilai keadaan, Ki.
Arin baru keluar dari rumah sakit, terus diceburin ke kolam.
Apa itu masih kurang buat bikin lo percaya kalau si Michelle itu jahat?
Michelle bukan orang jahat. Coba buka mata lu, buka hati lu coba.
Otak lu tuh udah dicuci sama Michelle.
Makanya apa aja yang Michelle bilang, lo bakal percaya.
Eh, asal lo tau ya, gue percaya sama Michelle itu karena apa?
Karena gue kenal sama Michelle, gue tahu dia orangnya kayak gimana.
Kalau lu belum kenal, lihat coba.
Lihat, apa dia orang jahat?
Hah? Apa dia orang jahat?
Bisa udah enggak?
Gue gak kenapa-napa.
Sekarang terserah kalian.
Mau ngecap gue cewek jahat.
Cuman inget ya.
Cepat atau lambat.
Semua kebenaran bakal terungkap.
Kita pergi, Ki.
Sampai segitunya lo belain Michelle, Ki.
Kalau yang di posisi Michelle itu gue.
Lo pasti kedinginan kan?
Mending sekarang lo beli seragam baru di koperasi.
Rifki ini sebetulnya ada di mana ya?
Beta sudah cari dia di belahan negara IPS ini.
Tapi dia tidak ada juga.
Ih.
Ih, ngeselin banget sih si Nadine.

Kira gue beneran suka apa sama dia?
Padahal dia kan bukan tipe gue.
Ale lihat Rifki tidak?
Rifki di halaman belakang.
Makasih ya. Siap.
Nadif mau kasih informasi penting apa sih ke Rifki?
nadif mau kasih informasi penting apa sih ke rifki
Jadi Arin beneran mutusin.
Buat masuk sekolah.

Tapi kan gue masih sebel banget sama dia.
Kemarin dia tega banget ngusir gue.
Padahal dia yang nyuruh gue dateng.
tapi gue kan cuma narin

Gak mungkin sih gue cuekin dia.
Gue seneng banget tau bisa bareng lo lagi.
Hah? Sini. Kulit. Nih.
Ganti.
Gue udah ganti, lu belum? Ayo.
Nanti lo kedinginan.
Kakek.
Makasih, ntar gue.

Gak usah ganti-ganti, ngapain sih?
Kayak sama siapa aja, gue kan pacar lo.
Udah gak usah diganti.
Gak usah ngaku-ngaku. Gue ini kedinginan tau.

Udah. Udah buruan ganti, nunggu apa lagi? Ayo. Aduh. Mama eh. Ya ampun.

Ale ini to bukan buronan.
Tapi beta paling susah skali.
Cari tahu ale punya keberadaan ini.
Padahal beta ini toh sudah cari ale dari tadi.
Ternyata ale ada di halaman balakang.

Lagi ada masalah.
Makanya kita melipir bentar berdua.
Eh, lu kenapa nyariin gue?
Jangan bilang lu ketemu sesuatu.
Beta punya kawan ini toh.
Dia punya insting paling peka skali.
Ale tahu saja.
Kalau beta ini menemukan sesuatu yang berguna ya.
Ini harddisk adalah rekaman CCTV yang hilang.
Serius lu nemuin itu?